Di sela-sela pertemuan G7 yang diadakan di Jepang pada 19 hingga 21 Mei kemarin.
Presiden Joko Widodo menggelar pertemuan bilateral dengan sejumlah negara.
Presiden Jokowi bertemu dengan Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Dalam pertemuan tersebut, Jokowi meminta dukungan terkait perjanjian kerjasama kedua negara.
Termasuk realisasi investasi pension fund Kanada yang fokus di pembangunan ibu kota Nusantara.
Jokowi juga bertemu dengan Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak pada 20 Mei lalu.
Dalam pertemuan tersebut, Presiden mengapresiasi realisasi proyek energi surya di Sumba.
Dan energi hidro di Lombok, Bali, dan Sumatera Barat.
Serta dana hibah Inggris sekitar 11 juta dolar Amerika.
Untuk transportasi berkelanjutan di beberapa kota Indonesia.
Selain itu, Presiden Jokowi juga menggelar pertemuan bilateral dengan Presiden Prancis Emmanuel Macron.
Kedua presiden membahas sedikitnya empat hal.
Mulai dari keanggotaan Indonesia.
Di Financial Action Task Force hingga soal pertahanan.
Presiden Jokowi juga mengajak Perancis untuk berpartisipasi.
Pada pertemuan ASEAN Indo-Pacific Forum di Jakarta pada September mendatang.
Selanjutnya pertemuan dengan Presiden Brazil Lula da Silva.
Presiden menyampaikan sejumlah isu utama terkait upaya kemitraan di bidang kehutanan.
Indonesia dan Brazil adalah dua negara yang memiliki hutan tropis cukup besar.
Oleh karena itu, diperlukan soliditas antara negara-negara pemilik hutan.
Termasuk dengan juga mengundang Democratic Republic of Congo dan negara lain.
Presiden juga menggelar pertemuan bilateral dengan Presiden Korea Selatan Yoon Suk Yeol.
Presiden Jokowi menekankan kerjasama perdagangan antara kedua negara harus dilaksanakan secara maksimal.
Jokowi juga meminta dukungan Presiden Yoon terhadap realisasi komitmen investasi sejumlah perusahaan Korea Selatan di Indonesia.
Jokowi juga menggelar pertemuan dengan tuan rumah J7 2023 Jepang.
Bertemu Perdana Menteri Jepang.
Fumio Kishida, Presiden Jokowi menyampaikan apresiasi atas undangan dari pemerintah Jepang.
Untuk Indonesia menghadiri konferensi tingkat tinggi KTT G7 di Hiroshima.
Kedua pemimpin juga membahas mengenai perdagangan Indonesia-Jepang.
Menurut Jokowi, Indonesia telah memberikan fleksibilitas untuk produk pertanian dari Fukushima.